Permintaan maaf kamu itu kosong, Elsa.
Satu, dua, tiga.
Hewan apakah aku?
Berapa ini?
Lima. Yeay. Oke. Kompakan.
Seru sekali sih mainnya.
Iya, Papa lihat kok barusan.
Seru banget sih mainnya sama opa.
Kamu gimana lukanya, masih sakit?
Masih sakit sedikit, Pa.
Pinter sekali sih, kuat anak papa ini.
Padahal Nino ayah kandung Rena.
Tapi kedekatan Rena sama Al.
Melebihi hubungan darah.
Bener kata.
Al pantas jadi bapaknya Rena.
Udah sembuh, insya Allah besok sembuh ya.
Papa mau berangkat kerja dulu.
Rena di sini main sama opa ya.
Ma, saya berangkat kerja dulu ya.
waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh
Lagi? Ya. Oke, ayo, ayo, ayo. Opa angkat lagi, boleh lagi.
Sekarang Opa duluan ya.
No, ayo dong masuk ke dalam rumah.
Enggak lama, aku balik ke hotel aja.
No, ayo masuk. Ini kan rumah kamu.
Ya, tapi aku malas ketemu Mel sama.
Semua masalah itu nggak akan selesai.
Kalau kamu nggak selesaikan.
Udah lah, No.
Tolong kamu hadapi masalah ini semuanya.
Apa pun keputusan kamu ke Elsa.
Mama pasti dukung kamu.
Ya tapi ma.
Tolong dengerin mama ya.
Kamu nurut sama mama.
Lama banget di rumah.
Mereka ngapain ya?
Sayang, kamu udah pulang.
Sayang, aku senang deh kamu udah pulang ke rumah.
Aku mau kasih lihat kamu sesuatu.
Kamu pasti suka.
Aku kamar dulu, Ma.
Sayang, aku mau nunjukin ini ke kamu.
Ini kamu ke mana?
Aku mau tidur di kamar tamu.
Ngapain kamu tidur di kamar tamu?
Kamu, Elsa.
Kalau kamu hamil di luar nikah.
Permintaan maaf kamu itu kosong, Elsa.
Gak ada artinya.
Kalau saja mama gak maksa aku.
Sudah tidak ada.
Sayang, jangan perlakuin aku kayak gini dong, sayang.
Elsa, Nino, ini ada apa sih?
Kamar dari aku gak mau.
Tolong kamu kasih ruang buat Nino.
Buat terima semua perbuatan kamu, Elsa.
Kamu gak usah maksa Nino.
Udah, sekarang kamu istirahat masuk kamar.
Gara gara Mbak Andin.
Kenapa sih dia harus ungkit ungkit masalah lama?
Dia kan udah bebas.
Dia kan udah punya segalanya.
Kenapa masih ngotot sih pengen gue dihukum?
Materi untuk meeting sudah siap semuanya, Pak.
Selamat siang, Pak Al.
Klien kita sudah menunggu di ruangan meeting, Pak.
Selamat siang, Pak Nicholas.
Selamat siang, Pak Aldebaran.
Maaf menunggu lama ya.
Gak apa, Pak.
Sudah dari tadi, Mak?
Pak Nicholas kenal dengan Randy, asisten pribadi saya?
Ya, dia ini.
Randy teman anak saya, Jennifer.
Oh iya benar, Pak.
Randy pernah bilang.
Kalau dia bekerja di PT Aldebaran Sejahtera.
Ternyata Randy ini asisten Bapak.
Ya, Randy ini tangan kanan saya, Pak, orang kepercayaan saya.
Pak Aldebaran ini orang yang hebat.
Jadi pasti dia nggak sembarangan memilih asisten.
Saya baru tahu.
Kalau klien Pak Al yang baru.
Ternyata papanya Jennifer.